Kita beralih ke informasi lain, 11 awak kapal motor Sinar Hikmal 01 diselamatkan pada Sabtu dini hari.
Kapal mereka tenggelam di sekitar perairan Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan pada 2 hari sebelumnya.
Ke-11 warga kota Makassar ini diselamatkan oleh sejumlah nelayan yang melihat mereka terombang-ambing di tengah laut.
Setelah berhasil diselamatkan nelayan, ke-10 anak buah kapal dan satu nahkoda kapal motor Sinar Hikmal 01 langsung dibawa ke kantor pemerintah Kota Makassar pada Sabtu dini hari.
Kapal motor Sinar Hikmal 01 merupakan kapal pengangkut barang dagangan dari Makassar menuju ke Maluku.
Sebelumnya, kapal motor Sinar Hikmal tiba-tiba karam di tengah laut di perairan Selayar, Sulawesi Selatan.
Setelah mengalami kerusakan di bagian kemudi kapal.
Kejadiannya pada saat hari Kamis subuh, mulai saya berangkat.
Terus 1 jam kemudian kemudi terlepas.
Kemudian kita lepas, rencana mau kita balik kembali berlabuh.
Tujuannya mau berbalik berlabuh kembali di Tambolongan.
Akhirnya tidak bisa dikendalikan kemudi lagi.
Kapal dari Bandar Lompo mau ke Maluku.
Mereka sekitar 1 sampai 3 mil dari Pulau Tambolongan sebelah utara.
Di situ kejadiannya kapal mereka karam.
Di Kabupaten Selayar.
Setelah itu mereka langsung dibawa ke sini atau?
Mereka diselamatkan oleh pemancing.
Mereka terpengapung 2 jam.
Sekitar 2 jam lah.
Usai diminta keterangan, ke-11 awak kapal tersebut akan dipulangkan ke tempat.
Tinggal mereka di Pulau Barang Lompo, Kecamatan Ujung Tanah, Makassar.
Akibat karamnya kapal bersama barang-barang yang diangkut,
Diperkirakan para awak kapal ini mengalami kerugian mencapai 800 juta rupiah.
Reinhard Soplantila, Makassar.